Tsunami tidak hanya meluluh lantakan kawasan pesisir barat Banten dan Lampung Selatan.
Bencana Sabtu malam juga menutup kiprah sebuah band papan atas tanah air Seventeen.
Grup yang dibentuk di Yogyakarta ini harus menelan pil pahit.
Kehilangan tiga personel sekaligus.
Sang vokalis utama bahkan juga kehilangan sang istri yang sempat hilang pasca tragedi tsunami.
Ini mencarimu tak tahu di mana. Semoga.
Usai sudah pencarian Rivian Fajarsyah atau Ivan Seventeen.
Setelah 2 hari dinyatakan hilang, istri Ivan, Dilan Sahara, teridentifikasi di Rumah Sakit Umum Daerah Berkah Pandeglang.
Selama 2 hari pasca selamat dari terjangan tsunami, Ivan Seventeen memang tak henti mencari keberadaan sang istri.
Lewat akun Instagram.
Ia terus mengabarkan upaya pencarian Dilan yang menemaninya manggung di Tanjung Lesung saat bencana terjadi.
Namun rindu dan harapan yang terus dipupuk Ivan pupus.
Sang istri yang seharusnya berulang tahun 23 Desember atau sehari setelah bencana, ternyata ditemukan sudah tidak bernyawa.
Duka yang dirasakan Ifan Seventeen memang tak terperi.
Tak cuma kehilangan tiga anggota band dan dua orang kru.
Ia juga kehilangan istri.
Yang baru 2 tahun ia nikahi.
Dan Senin, pukul 8 malam, Ivan mendampingi jasad sang istri pulang ke kampung halaman Dilan di Ponorogo, Jawa Timur.
Isak tangis pun menyambut kedatangan jenazah di kediaman orang tua Dilan di Kelurahan Patihan, Kecamatan Kabupaten Ponorogo, Selasa siang.
Di tengah kedukaan, Ivan berusaha tegar dan terus meminta doa untuk sang istri dan 5 personel Seventeen yang juga jadi korban.
Selamanya.